Bukan, Yai. Apa yang terjadi dengan anak hamba, ya Allah? Di mana dia sekarang? Sunan. Sudahlah, Yai. Kita harus segera menuju desa Dusun Doyong.
Semoga Allah memberikan kemudahan kepada Allah.
Firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Amin. Ki Demang, Pangeran Samudra hebat ya. Walaupun sakit, Pangeran Samudra tetap melaksanakan sholat. Benar. Pangeran pernah mengatakan bahwa sholat bisa dilakukan dengan berbagai cara, tergantung kondisinya. Jika tidak bisa berdiri, bisa dilakukan dengan duduk. Kalaupun tidak dengan bisa duduk, bisa dilakukan dengan berbaring. Walaupun tidak
Berbaring bisa dilakukan dengan isyarat.
Islam selalu mengajarkan dengan cara-cara yang dengan kemudahan.
Pangeran, kita bisa lanjutkan kembali perjalanan menuju ke Demak.
Duh, Gusti, apa yang terjadi?
Kenapa kendi ini pecah? Dan hamba menyebut anak hamba Samudra.
Kontak batin ibu dan anak itu sangat kuat.
Karena Yayi sudah mengandung Pangeran Samudra selama 9 bulan.
Hubungan ibu dan anak tidak akan pernah dipisahkan oleh apa pun dan siapa pun.
Apalagi hanya jarak dan waktu.
Sunan, di mana kira-kira Ananda Pangeran Samudra berada sekarang?
Tolong tunjukkan, Sunan.
Semoga Gusti Allah memberi petunjuk kepada kita.
Ada apa?
Sepertinya kondisi Pangeran Samudra udah sangat melemah.
Apa nggak sebaiknya kita berhenti di Desa Doyong ini?
Pangeran sangat parah.
Biarkan dia beristirahat.
Kita akan cari Demang Desa Doyong ini.
Yai, kita harus segera menyusul Pangeran Samudra.
Saat ini dia sedang membutuhkan Yai.
Apa yang terjadi dengan anak hamba ya Allah?
Di mana dia sekarang?
Kita harus segera menuju desa Dusun Doyo.
Semoga Allah memberikan kemudahan kepada kita.
Bersiap-siaplah, Yai.
Kita akan melakukan perjalanan secepat angin.
Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil.
Siratim mustaqim. Tanzilal azizir rahim.
Kondisi Pangeran Samudra sangat memprihatinkan.
Semoga Allah segera memberikan kesembuhan untuk pangeran.
Tolong ambilkan air.
Kalian telah begitu baik pada saya.
Saya tidak berkesempatan bertemu dengan ibunda saya lagi.
Menyampaikan amanat ibunda.
Ananda telah bertemu dengan Kakak Wijaya Kusuma.
Ananda sudah menjalankan amanah ibunda.
Ananda serahkan kembali.
Tombak Wesi Padang ini.
Milik ayahanda.
Tolong serahkan kepada Kakak Wijaya.
Semua.
Bunda.
Maafkan kesalahan Ananda.
Ampuni semua salah-salah Ananda.
Terlebih dahulu pulang ke rahmatullah.
Ibunda selalu memaafkan Ananda.
Kalau Ananda harus pergi menghadap.
Ibunda ikhlas.
Ananda bukan milik ibunda.
Setiap manusia akan mati.
Tak ada seorang pun yang bisa mengingkarinya.
Setiap jiwa akan merasakan kematian.